Hakim. Surat dakwaan nomor register perkara PDN 19 garing Jakarta Timur garing 0208, terdakwa nama lengkap Diana Susanti, didakwa melanggar. Primer perbuatan terdakwa diatur dan diancam pidana dalam pasal 44 ayat 2 Undang-Undang Nomor 23 Tahun 2004 tentang penghapusan kekerasan dalam rumah tangga. Dakwaan subsidiar. Perbuatan terdakwa diatur dan diancam pidana dalam pasal 44 ayat 1 Undang-Undang Nomor 23 Tahun 2004.
Paling lama 10 tahun. Dan dakwaan yang subsidiar ayat pasal 44 Undang-Undang Kekerasan dalam Rumah Tangga ayat 1 dengan ancaman pidana.
Penjara paling lama 5 tahun. Tenang, Dave. Semua teriakan itu bukan ditujukan untuk Dave, ya? Tapi kasihan Mama. Itu semua salah Dave. Bukan, itu semua bukan kesalahan Dave.
Kita sudah bicara banyak mengenai hal ini, kan?
Sekarang tiba saatnya buat Dave untuk menyelamatkan diri.
Dan Kak Seto percaya.
Bisa menghadapi semuanya itu.
Sebagai seorang saksi ahli.
Yang sudah disumpah.
Yang bertugas pula di Komisi Perlindungan Anak.
Apakah yang bisa saudara jelaskan?
Dengan terjadinya penyiksaan Dave.
Yang dilakukan oleh ibunya.
Bapak Ketua Majelis yang terhormat,
Anak-anak sering menjadi korban pelampiasan.
Ketidakberdayaan orang tua.
Di dalam menghadapi beban dan tekanan hidup.
Anak-anak mendapatkan hak.
Untuk memperoleh perlindungan dan cinta.
Dari kedua orang tuanya.
Namun Dave sehari-harinya.
Telah mendapatkan siksaan dan kekerasan.
Dave adalah korban.
Dalam rumah tangga.
Baik, apakah secara psikis?
Kejiwaan Deep terganggu.
Dengan perlakuan dari ibunya tersebut?
Dan ini akan berbahaya.
Bagi perkembangan jiwa selanjutnya.
Dan ini adalah merupakan kekerasan.
Dalam rumah tangga.
Di mana ribuan kasus-kasus semacam Dave.
Mungkin juga terjadi di luar sana.
Untuk itu Bapak Ketua Majelis.
Saya mohon dengan hormat.
Agar sidang dapat memutuskan perkara.
Dengan mengedepankan kepentingan terbaik.
Enggak, itu tidak benar, Pak.
Saudara, belum saatnya.
Untuk kami mintai tanggapan.
Atas keterangan saksi ahli.
Saudara silakan duduk kembali.
Kami mengharapkan agar kamu bisa memberikan keterangan.
Bagaimana ibu?
Bisa kamu jelaskan, Dep?
Kalau tidak bisa, begini.
Kamu maju ke depan.
Kami mau melihat pada bagian tubuh mana saja yang disiksa oleh ibumu.
Silakan kepada jaksa penuntut umum dan penasihat hukum terdakwa untuk bisa maju ke depan juga. Silakan.
Di mana? Di kepala, di dahi?
Coba singkapkan rambut kamu dulu.
Kemudian di bagian mana lagi?
Masih ada lagi luka yang lain?
Kebangetan ya ibu itu ya. Baik, oke. Tutup kembali.
Bojomu dan kembali ke tempat.
Sama mama datang sama.